Tim pengacara Agus Nurpatria mencecara saksi AKP Irfan Widianto terkait kedekatannya dengan Ferdy Sambo.
Karena masuk dalam anggota Satgasus Merah Putih pimpinan Ferdy Sambo.
Namun AKP Irfan mengaku tidak mengetahui masuk dalam Satgasus Merah Putih.
Dalam persidangan perintangan penyidikan kasus pembunuhan Brigadir Yosua di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan pada Kamis siang,
AKP Irfan dihadirkan sebagai saksi dari terdakwa Agus Nurpatria.
Dalam keterangannya bahwa Irfan tidak mengakui bagian dari tim Satgasus Merah Putih yang dipimpin Ferdy Sambo.
Dari pertanyaan itu, jaksa penuntut umum memprotes pertanyaan tersebut.
Karena dianggap tidak ada hubungan dengan kasus perintangan penyidikan.
Namun majelis hakim menilai hal itu akan memiliki korelasi dalam kasus yang sedang dijalani.
Kombes Agus Nurpatria Adi Purnama dan Hendra Kurniawan didakwa merusak CCTV.
Yang membuat terhalangnya penyidikan kasus pembunuhan Yosua Hutabarat.
Perbuatannya dilakukan bersama empat orang lainnya, yaitu Kompol Cuk Putranto,
Kompol Baikuni Wibowo, AKP Irfan Widianto, dan AKBP Arif Rahman Arifin.